Anda masih bersama CNN Indonesia Breaking News.
Istri dari Presiden Republik Indonesia ke-6.
Kristiani Herawati atau Ani Yudhoyono.
Meninggal dunia pada pukul 11.50 waktu Singapura.
Atau 10.50 waktu Indonesia Barat.
Almarhumah sebelumnya berjuang melawan kanker darah yang dialaminya.
Dan telah menjalani perawatan di National University Singapura.
Sejak Februari 2019.
Dan untuk informasi terkini,
Sudah ada anchor CNN Indonesia Eva Yunizar di sana.
Eva, silakan dengan informasi atau update terbaru yang Anda peroleh dari sana.
Ya, Farhanisa.
Ya, Farhanisa, saat ini saya sedang bersama dengan besan.
Pak Hatta Rajasa, Pak Hatta Rajasa turut berduka cita.
Atas kehilangan keluarga.
Bagaimana Pak, keluarga?
Situasi keluarga menanggapi berpulangnya Ibu Ani Yudhoyono.
Ya, tentu saja putra-putri.
Pak dan juga Pak SBY.
Merasa kehilangan dan sangat berduka.
Namun beliau tegar dan ikhlas.
Melepaskan almarhumah Ibu Ani Yudhoyono.
Dan mengantarkan dengan talqin.
Ya, kalimat-kalimat Allah.
Kami mengaji bersama.
Jenazah dalam sakaratul maut.
Artinya keluarga ikhlas begitu ya Pak ya.
Lepaskan Ibu Ani.
Bapak SBY ikhlas, putra-putri ikhlas.
Sampai detik-detik akhir.
Dan Pak SBY tidak pernah meninggalkan ibu.
Selama 4 bulan ini.
Waktu untuk mendampingi.
Sampai melepaskan jenazah.
Tadi saya sempat mendengar cerita begitu, Pak.
Dari Bang Hinca Panjaitan, Sekjen Partai Demokrat.
Ada satu permintaan Pak SBY, Pak.
Sebelum Ibu Ani kemudian.
Dimandikan dan dikafani.
Yaitu ingin mencium ibu lagi, Pak.
Seperti apa, Pak, ya, permintaan itu?
Pak SBY mengatakan kepada saya.
Sudah dikafani nanti.
Nanti dicek ya.
Saya ingin terakhir kali mencium Ibu Ani.
Itu yang disampaikan tadi.
Pak Hatta melihat
Sebagai besan begitu ya Pak ya.
Melihat sosok pasangan Ibu Ani dan Pak SBY ini seperti apa, Pak?
Saya kira kita semua di tanah air bisa melihat bagaimana Ibu Ani mendampingi Pak SBY selama 10 tahun menjabat sebagai presiden.
Hampir tidak ada waktu yang mereka tidak bersama-sama.
Baik tugas-tugas kenegaraan, ke luar negeri, di dalam negeri, kunjungan ke daerah, selalu Ibu Ani mendampingi.
Jadi memang saya bisa merasakan bagaimana Pak SBY merasa kehilangan sosok pendamping beliau yang setia dalam suka dan duka.
Kalau di mata Pak Hatta Rajasa sendiri, Pak, Ibu Ani ini seperti apa? Besan yang seperti apa, Pak?
Ibu Ani sosok ibu yang sangat penuh perhatian.
Penuh perhatian dan hands on dalam setiap hal-hal dan kecintaan kepada keluarga.
Dan saya juga melihat beliau sangat mencintai rakyat Indonesia. Saya tahu persis itu.
Pak Hatta, jadi rencananya setelah
Ini kemudian Bu Ani akan disemayamkan di KBRI begitu ya Pak ya?
Lalu kemudian diterbangkan besok pagi ya Pak ya?
Jadi malam ini disemayamkan di Kedutaan Besar Republik Indonesia, insya Allah besok pagi diterbangkan ke tanah air.
Langsung menuju Cikeas dan pada lohor akan kita kebumikan di KMP.
Apakah sudah ada konfirmasi, Pak, mengenai upacara kenegaraan yang
saya sudah melaporkan
Dilakukan.
saya sudah melaporkan
Saya sudah melaporkan kepada Pak Mensesneg, ya, dan juga Pak Duta Besar kita di Singapura, Pak Ngurah, sangat membantu dan beliau juga mengkoordinasikan semua ini.

saya belum tahu mungkin langsung ke bapak sby dan saya tahu bapak jokowi bapak presiden kita sangat memberikan perhatian yang penuh

Atau mungkin langsung ke Bapak SBY, ya. Dan saya tahu Bapak Jokowi.
Presiden kita sangat memberikan perhatian yang penuh, bahkan mengutus tim dokter untuk juga mendampingi tim dokter yang di Singapura.
bapak prabowo pak apakah sudah ada informasi
saya belum tahu
Prabowo.
Sudah berkomunikasi dengan Bapak SBY.
Saya kira juga Pak.
Prabowo juga memberikan.
Perhatian yang tinggi kepada.
Baik, Pak Hatta, terima kasih atas waktu.
Ya Pak, turut berduka cita sekali lagi Pak. Ya.
Farhanisa untuk sementara.
Perkembangan yang bisa saya laporkan dari
Singapura. Kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Eva Yunizar.
Singapura. Nanti kami akan kembali lagi.
Ke Anda untuk mengupdate informasi.
Terkini dari sana.